Melakukan interogasi kepada lelaki AR sendiri.
Saya bertanya kepada masyarakat, bertanya apakah di sini ada orang atau adik atau siapa pun yang kurang beruntung.
Kalau mereka sendiri dalam kekurangan.
Mesti berhati-hati karena meski tidak beracun.
Itu buat gue apresiasi buat Junas ya.
Untuk mendapatkan vitamin D berdasarkan lokasi, waktu dalam tahun, dan jenis kulit Anda.
Pakai peci, pidato hebat.
Jadi harus makannya pakai.
Itu dia tidak ambil, tapi ada datanya semua. Ya, sudah.
Yuk, kita lanjut dulu.
Agar penyu tidak punah dan bisa disaksikan di alam liar oleh generasi mendatang.
Menurut saya banyak saran, banyak masukan itu positif.
Besarnya ini valuasi ini menjadi salah satu yang penting.
Dengan datangnya wisatawan ke kawasan dataran Dieng?
Dan karena saya membaca ada beberapa informasi-informasi yang perlu ditambahkan.
Untuk mungkin bisa lebih adjust.
Pancake merupakan makanan yang terbuat dari adonan tepung terigu, telur, gula, susu, dan baking powder maupun ragi.
Agar menghentikan rencana mempailitkan maskapai Garuda Indonesia.
Namun pada tahun 2000 pada pertandingan Piala Kemerdekaan, Indonesia berhasil bermain imbang dengan Irak.
Tanpa harus jadi anggota dulu.
Sebagai ketua ASEAN yang akan dimulai tahun depan.
Tersebut untuk menikmati pariwisata di kawasan Singapura.
Itu artinya harus aware ya dengan kondisi tubuh.
Satria. Kira-kira tambahan saya itu.
Mungkin kita agak sedikit kalah dari Uzbekistan secara fisik, secara teknik.
Karena beliau bilang kalau 90% caleg yang menang itu karena money politik.
Like draft one of the framework was finally.
Kemudian striker Amin Alhamawi nomor 15.
Ada musisi Pongki Barata, ada Maulana Yusran, Sekjen PHRI dan juga pengamat musik.
Otomatis hanya ada dua pemain tengah yang ada di squad Indonesia.
Karena saya dapat datanya dari PT Transportasi Jakarta, Alfian dan Maya.
Nah, itu dia saya belum tahu.
Maybe in the first time for many years. We are also importing.
Jadi harus kayak lawanan gitu.